Pengiriman paket berisi 800 mangkuk baja asal Malaysia inilah yang menjadi awal kecurigaan petugas Bea Cukai Soekarno-Hatta.
Sabu disembunyikan di dalam bungkus aluminium foil dan pelaku menaruh 15 gram sabu dalam setiap mangkuk dengan total lebih dari 12 kilogram.
Tiga orang diduga sebagai pengedar ditangkap dan dari pemeriksaan terungkap narkoba sabu-sabu ini akan dikirimkan ke Praya Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.